Kita beralih ke berita lain.
Jenderal Purnawirawan Wiranto.
Ahmad Dania Al-Fatih.
Dimakamkan di Delingan, Karanganyar, Jawa Tengah.
Cucu kesayangan Wiranto ini sering dipanggil si Belok.
Menko Polhukam Wiranto.
Berfoto bersama keluarga besar.
Di depan makam cucu kesayangannya, Ahmad Dhani Al-Fatih.
Di pemakaman keluarga di Delingan, Karanganyar.
Cucu Wiranto ini dimakamkan bersebelahan.
Dengan makam putri ketiga, Natalina Sofianti.
Yang meninggal sewaktu Wiranto masih berpangkat kapten.
Tiba di area pemakaman sekitar pukul 8.50.
Waktu Indonesia Barat.
Dan jenazah langsung dimakamkan.
Keluarga besar yang terdiri atas ayah almarhum.
Beserta keluarga berfoto bersama.
Kesedihan terpancar dari wajah Menko Polhukam.
Wiranto sering memanggilnya si Belok.
Karena mata yang besar dan lincah.
Bahkan dalam usianya ini,
Sang cucu sudah senang bermain bola.
Saat kejadian, Wiranto yang sedang
Mendampingi Presiden Joko Widodo di KTT ASEAN.
Langsung meminta izin kembali ke keluarganya.
Dia itu tiap Sabtu Minggu kan kita kumpul keluarga.
Dan dia memang dengan saya dekat sekali.
Karena memang anaknya lucu.
Dan paling kecil ya.
Jadi sekarang sudah mulai.
Suka main bola.
1 tahun 4 bulan.
Tapi sudah jalannya sudah bagus lah.
Setiap ketemu orang.
Saya kalau manggil dia si Belok.
Wiranto sendirilah yang menggendong cucunya.
Menghembuskan nafas terakhirnya dalam usia 1 tahun.
4 bulan pada Kamis siang kemarin.
Tidak sengaja tercebur.
Ke kolam renang di rumahnya.
Tanpa ada yang menyadarinya.